Nasib timnas sepak bola Indonesia di SEA Games 2019 akan ditentukan di pertandingan terakhir penyisihan Grup B melawan Laos besok.
Saat ini Indonesia ada di peringkat kedua di klasemen sementara Grup B, tertinggal 3 angka dari Vietnam dan unggul selisih gol dari Thailand.
Timnas sepak bola U22 Indonesia hanya menjalani latihan ringan jelang pertandingan terakhir penyisian Grup B melawan Laos.
Pertandingan yang maha penting karena di pertandingan tersebut Timnas Indonesia wajib menang bila ingin mengamankan satu tempat di babak semifinal cabang olahraga sepak bola SEA Games 2019 di Filipina.
Latihan ringan yang digelar di lapangan depan hotel tempat timnas menginap di Manila ini diikuti oleh seluruh skuad timnas dan berlangsung dalam suasana santai.
Dipimpin langsung oleh pelatih kepala Indra Syafri.
Latihan kali ini lebih menekankan pada
Pemulihan fisik dari para pemain timnas.
Meski besok akan menghadapi pertandingan yang menentukan, para pemain tidak ingin terbebani dan akan berusaha bermain lepas sesuai instruksi pelatih.
Ya, tentunya Laos adalah tim yang kuat. Kita respect kepada mereka dan tentunya kita harus menangkan pertandingan itu, tapi tidak menjadi beban untuk kami.
Kita harus lebih lepas, enjoy, lebih kerja sama tim, lebih kerja keras lagi, dapatkan hasil yang baik.
Kalau untuk saya pribadi menghadapi pertandingan besok, pertandingan seperti final ya. Kita mau nggak mau kita harus menang. Yang pasti kita harus fight juga dan paling penting kita nggak boleh ngeremehin Laos.
Karena kalau kita ngeremehin itu berbahaya buat kita. Yang penting kita fight seperti main lawan Brunei, kita berusaha menang. Kita nggak usah peduli pertandingan yang lain, kita fokus pada tim sendiri aja.
Sementara pelatih Indonesia Indra Syafri.
Yakin bahwa anak-anak asuhnya akan dapat mengatasi tekanan pada pertandingan melawan Laos.
Dari klasemen sementara Grup B, Vietnam, Indonesia, dan Thailand memang masih sama-sama memiliki peluang lolos ke semifinal.
Pasti yang paling penting adalah bagaimana recovery pemain. Dan alhamdulillah sore hari ini semua pemain dalam keadaan fit, nggak ada yang cedera, itu yang paling penting.
Dan besok.
Pagi kita ada latihan ringan lagi dan malam ini juga ada diskusi tentang Laos. Jadi kita nggak sempat bikin latihan simulasi untuk game plan lawan Laos.
Jadi tidak ada yang stres. Jadi mungkin yang stres ya orang-orang di luar, kita nggak ada stres.
Karena setiap saat situasi seperti ini ya kita hadapi dan sering terjadi.
Semua bisa tersingkir, Vietnam juga bisa tersingkir, Thailand juga bisa tersingkir.
Dari dua grup yang ada di fase penyisihan, nantinya hanya juara dan runner-up grup yang berhak lolos ke babak semifinal.